Oke, langsung kita Skype, di ujung Skype sana sudah ada Andrea Hirata, salah satu penulis saya tadi juga di Mamuju, Sulawesi Barat.
Mas Andrea, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mas Andre, harus kita akui apa yang Anda hasilkan begitu, novel Anda Laskar Pelangi sangat menginspirasi, banyak diapresiasi, tidak hanya di Indonesia tapi juga di luar negeri.
Jadi tidak hanya bestseller di Indonesia tapi juga bestseller internasional.
Ini kan membuktikan artinya karya melalui buku yang katanya Jendela Dunia ini cukup memberikan hasil atau dampak yang positif, diapresiasi oleh banyak orang.
Tapi kalau Anda lihat, kenapa sih minat membaca masyarakat Indonesia sampai sekarang kok masih kecil, padahal penulisnya banyak sekali.
Buku-buku yang diterbitkan dari tahun ke tahun juga banyak sekali.
Minat ini memang masih kecil, namun meningkat.
Sebab saya dari pengamatan sudah ribuan judul baru diterbitkan setiap bulan di Indonesia sekarang.
Namun relatif terhadap negara-negara tetangga mungkin memang masih kecil.
Makanya saya jauh-jauh ke Mamuju ini dari.
Untuk meramaikan peresmian perpustakaan oleh Bank Indonesia.
Jadi saya lihat besar sesungguhnya minat baca di kalangan anak muda dan minat untuk mempromot minat baca di antara instansi-instansi di Indonesia ya.
Saya kira proses ini akan meningkat terus.
Saya kira ini adalah.
Akan semakin optimis kita pada peningkatan minat baca.
Hubungan semakin luas.
Kesadaran dari berbagai pihak untuk meningkatkan minat baca.
Di samping itu, semakin banyak penulis-penulis muda Indonesia menulis karya-karya bermutu.
Karya-karya bagus, karya-karya yang diminati pembaca.
Gimana sih caranya biar kita bisa menularkan semangat atau minat membaca?
Karena kan harusnya apa ya?
Motivasi membaca itu sudah dipupuk, sudah dikembangkan lebih baik sedari kecil.
Begitu. Bagaimana caranya kita untuk menularkan minat membaca itu?
Karena pertanyaannya sudah mengandung jawaban yang tepat itu.
Sebab benar sekali pendapat Mbak.
Jadi sudah 8 tahun saya cukup terlibat dalam peningkatan minat baca, dalam promosi minat baca.
Dari riset saya ya, bahwa untuk meningkatkan minat baca itu adalah membentuk reading culture dalam keluarga.
Karena itu menjawab pertanyaan mengapa biasanya yang suka membaca itu anak-anak guru.
Anak-anak dari orang-orang tua yang banyak terlibat dalam bidang pendidikan.
Karena mereka melihat nilai buku dalam keluarga itu.
Mereka selalu diberi hadiah buku oleh.

mereka selalu melihat nilai buku dalam keluarga itu mereka selalu melihat nilai buku dalam keluarga itu
Jadi.
Saya telah melihat juga bagaimana otoritas berusaha mempromot minat baca, kurang begitu efektif.
Sudah bagus, namun yang paling efektif memang dari keluarga.
Jadi pertanyaan tadi memang sebetulnya sudah dijawab.
Mas Andrea, kalau kita lihat di novel Anda, novel yang Anda tulis Laskar Pelangi.
Kita lihat bagaimana semangat anak-anak di daerah.
Jauh dari kota besar begitu.
Walaupun dengan segala keterbatasan mereka, mereka masih semangat untuk berjuang untuk mendapatkan pendidikan.
Artinya pendidikan salah satunya adalah mungkin dengan membaca itu.
Kalau kita lihat, gimana sih pendapat Anda untuk daerah-daerah terpencil, daerah-daerah kecil?
Karena mungkin alokasi distribusi buku ke sana, pendidikannya aksesnya sangat susah.
Jadi mungkin kesempatan anak-anak di daerah-daerah kecil, daerah-daerah terpencil untuk mendapatkan pendidikan atau mendapatkan buku kan sampai sekarang susah sekali.
Sekali lagi, pertanyaannya juga telah memberi indikasi jawaban yang tepat.
Jadi begini, kita harus ingat membaca itu adalah konsekuensi.
Itulah yang saya dapatkan dari pendidikan di sekolah dasar dulu, di mana saya beruntung di sekolah Laskar Pelangi.
Saya sebut dengan ibu guru saya, Ibu Muslimah, telah mengatakan kepada saya bahwa ilmu itu adalah kegembiraan.
Dan bagaimana cara saya mendapat ilmu adalah cara.
dan bagaimana cara saya mendapatkan ilmu itu adalah kegembiraan

Adalah konsekuensi dari sesuatu yang ingin kita capai.
Maka pendidikan dasar tentang kesadaran membaca, manfaat membaca itu lebih penting dari langsung menyediakan pada anak-anak apa yang akan mereka baca.
Nah, ini dari hasil riset yang saya rumuskan selama 8 tahun.
Masih banyak hal bisa kita lakukan dengan membaca.
Saya gembira pemerintah.
Sudah tanggap, sudah sangat bagus dewasa ini untuk mendorong minat anak-anak membaca.
Ada namanya Duta Baca, ada namanya Perpustakaan Nasional aktif sekali mempromot minat baca.
Namun proses ini harus merupakan suatu program yang komprehensif.
Di mana kita mesti tahu benar pada tahap mana kita menyediakan buku.
Kemudian tidak ditinggalkan begitu saja.
Maka saya kira perlu apa yang disebut sebagai bangsa ini kalau ingin anak-anak mudanya senang membaca harus lebih banyak storyteller, harus banyak pendongeng.
Bahkan kalau perlu pemerintah, Dinas Pendidikan, Departemen Pendidikan ya, menyediakan, membangun suatu kompetensi khusus bagi orang-orang yang menjadi reading coach.
seperti pelatih membaca gitu
Pelatih membaca gitu.
kalau membaca ini apa yang akan mereka lakukan

Kalau tidak membaca bisa menjadi krisis di negeri ini dan mengerikan sekali sebuah bangsa yang orang-orang mudanya tidak membaca.
Dan kita jarang sekali di Indonesia melihat para pimpinan sebagai panutan membaca.
Kalau ya saya harap para pimpinan di instansi, di politik segala rupa selalu bicara gitu tentang buku yang mereka baca ya.

karena susah berarti ya susah untuk mencontoh kalau atasannya saja

Minat membaca tidak ditularkan.
Pimpinannya aja nggak suka baca novel, gimana nih negara kita mau indah nih?
Oke, Mas Andra terakhir.
Masih banyak.
mas andrea terakhir saya ingin penasaran ingin tahu pendapat anda
Saya ingin penasaran, ingin tahu pendapat Anda.
Terkait dengan eksistensi tulisan-tulisan, artinya tulisan-tulisan yang di dalam wujud buku ya, yang biasa kita mungkin kita beli atau kita lihat di toko-toko buku.
Saat ini bersaing dengan, karena kita masuk ke era digital, bersaing dengan.

Banyak yang menyayangkan dengan kehadiran kenapa sih sekarang orang jadi malas karena ya itu bisa gampang segala informasi ada di gadget, ada di elektronik atau bisa di e-book.
Karena buku-buku yang lama nih jadi ditinggalin. Pendapat Anda gimana?
Sekali lagi kalau kita meriset, ternyata hal itu hanya sebuah kamuflase.
Dulu orang udah ribut-ribut soal bagaimana buku elektronik akan menggantikan buku klasik.
dulu orang sudah ribut ribut soal bagaimana buku elektronik akan menggantikan buku klasik

Dari seseorang membaca.
Membaca itu romantis.
Tidak akan tergantikan buku klasik.
Dan fakta-fakta ini ditunjukkan.
Juga di Eropa atau di Amerika.
Orang di mana mereka telah memiliki.
Lebih dari 800 tahun.
Orang membaca dalam bentuk.
Semakin ke sini saya lihat semakin.
Tidak relevan kita mengcompare.
Bagaimana buku digital.
Akan menyingkirkan buku klasik. Oke, itu.
Buku klasik harus tetap dipertahankan.
Walaupun ada di tengah serangan.
Buku-buku digital seperti dengan sekarang ya.
Dan mungkin harus kita lihat dari orang-orang.
Seperti Anda inilah.
Seorang Andrea Hirata bisa menularkan.
Semangat atau paling tidak minat membaca lah ya.
Buat anak-anak di Indonesia.
Baik, terima kasih.
Mas Andrea Hirata sudah bergabung dengan kami.
Malam hari ini?